Selasa dini hari. Satu orang rekan pelaku berhasil kabur dari amukan warga.
Pemuda ini babak belur dihajar warga yang kesal dengan ulahnya.
Karena kedapatan hendak mencuri sebuah kotak amal di Masjid Nurus Syuhada.
Cilincing, Jakarta Utara, Selasa dini hari.
Aksi pelaku dipergoki oleh penjaga masjid yang hendak membersihkan masjid.
Saat persiapan sholat subuh.
Pelaku yang berjumlah dua orang sudah berhasil membawa kotak amal.
Namun sebelum keluar area masjid, aksi keduanya dipergoki warga.
Satu pelaku berhasil kabur, pelaku yang tertangkap kemudian menjadi bulan-bulanan warga.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung mengamankan pelaku untuk menghindari aksi warga.
Polisi juga mengamankan barang bukti sebuah linggis yang digunakan untuk mencongkel gembok kotak amal.
Dibongkar posisinya. Makanya langsung saya berhentiin, langsung saya paranin. Nah, orang itu pura-pura mau keluar. Orang mau keluar ya udah ketangkep. Kita mop, nggak bisa ngomong, langsung kabur.
Yang satu ketangkep, yang satu kabur.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap satu tersangka lainnya yang berhasil melarikan diri.
Kasus ini ditangani oleh Kepolisian Sektor Cilincing, Jakarta Utara.
Badru Zamal, Jakarta.